Sementara itu, pemerintah memastikan tidak akan membubarkan Pondok Pesantren Al Zaitun sebagai lembaga pendidikan.
Meski saat ini diduga ada unsur pelanggaran pidana yang dilakukan pengelola dan pengajarnya.
Hal ini dikatakan Menko Polhukam Mahfud MD yang ditemui usai sholat Idul Adha di Masjid Agung Jawa Tengah di Semarang Kamis pagi.
Ia memastikan dugaan pelanggaran pidana oleh pengelola atau pengajar di Al Zaitun akan diselesaikan secara cepat oleh Polri.
Mahfud juga mengatakan keberadaan Ponpes Al Zaitun sebagai lembaga pendidikan masih dapat berjalan.
Meski saat ini tengah dilakukan evaluasi secara administratif dari penyelenggaraan kurikulum hingga konten pengajarannya.
Al Zaitun itu ada aspek hukum pidana. Yang aspek hukum pidana tentu akan ditangani oleh Polri dan tidak akan diambangkan.
Tetapi pondok pesantrennya kita.
Evaluasi secara administratif. Ya, tindakan evaluasinya itu apa?
Melihat penyelenggaraannya, melihat kurikulumnya, melihat konten pengajarannya, dan sebagainya.
Sehingga hak untuk belajar bagi para santri dan murid-murid di situ tidak akan diganggu.
Katanya masih menerima pendaftaran, silahkan terima.